Kami di Breaking News CNN Indonesia.
Pendaftaran capres cawapres untuk Pilpres 2000.
Jelang batas akhir waktu pendaftaran capres dan cawapres.
Sandiaga Uno menyatakan telah menandatangani surat berhenti dari jabatannya.
Sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Setelah mendeklarasikan diri untuk maju sebagai cawapres,
Mendampingi Prabowo Subianto pada Kamis malam.
Sandiaga Uno menyatakan dirinya telah berhenti sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Selain itu, Sandiaga juga meminta doa restu kepada seluruh rakyat Indonesia.
Untuk maju sebagai cawapres mendampingi Prabowo Subianto.
Sandiaga berencana mendaftarkan diri sebagai cawapres.
Bersama Prabowo Subianto sebagai calon presiden ke KPU pada siang ini.
Setelah usai sholat Jumat.
Hari ini saya
Ingin selesaikan tugas saya di Pemprov.
Saya sudah menandatangani surat berhenti.
Dan ini sekarang lagi diproses.
Jadi ini izinkan saya pagi ini untuk menyelesaikan administrasi di Pemprov.
Ada satu tugas dari Pak Gubernur yang harus saya selesaikan di lapangan Banteng.
Habis itu kita ketemu di Balai Kota ya.
Mekanisme administrasinya gimana Pak?
Bisa dijelaskan Pak Taufik.
Pak, ungkapan untuk warga Jakarta nih, Pak.
Yang ditinggalkan oleh sosok Wagub.
Ya, tidak ada yang pernah bisa menebak takdir dan jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya berterima kasih kepada warga Jakarta yang betul-betul memberikan amanah.
Kepada sebuah Jakarta yang maju dan warganya bahagia.